Pada masa tanggap darurat bencana tanah longsor hari kedua,
Sedikitnya 26 korban ditemukan dalam keadaan tewas.
Korban masih dalam proses pencarian.
Sementara itu isak tangis mewarnai keluarga Mariati.
Korban anak yang ditemukan tewas oleh tim evakuasi gabungan.
Pada Senin pagi, tim gabungan menemukan lagi korban.
Seorang anak bernama Mariati.
Diketahui dalam kondisi lumpuh.
Ia adalah warga Desa Caok.
Korban dievakuasi selanjutnya dibawa ke pos DVI.
Isak tangis keluarga Mariati pecah.
Saat jasad korban ditemukan tim gabungan.
Jadi 26 meninggal dunia sudah ditemukan.
Orang itu belum ditemukan.
Itu tersebar di beberapa titik ini.
Tersebar di Desa Cao, di Desa Donorati.
Dengan di Desa Jelok.